Masih tentang narkoba, seorang anggota DPRD Kabupaten Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur.
Senin malam ditangkap saat sedang pesta narkoba di salah satu tempat hiburan karaoke.
Ya, anggota dari fraksi Gerindra ini berdalih stres akibat diceraikan istrinya.
Dalam penangkapan, seorang anggota DPRD Kabupaten Kutai Kartanegara berinisial RS.
Tertangkap tangan sedang pesta narkoba jenis sabu-sabu bersama rekannya berinisial AK.
Saat kejadian, keduanya juga ditemani dua wanita penghibur karaoke.
Di hadapan petugas Satreskoba Polresta Samarinda,
Anggota DPRD Komisi 4 fraksi Gerindra ini mengaku menggunakan sabu-sabu.
Karena stres dicerai istrinya.
RS juga bermasalah.
Ia pernah terjerat kasus sengketa lahan hingga sempat nonaktif menjadi anggota DPRD.
Selama 1,5 tahun.
Stres saya karena disangkakan memakai surat palsu sertifikat.
Nonaktif 1,5 tahun.
1,5 tahun ya, baru aktif lagi bulan Juli kemarin. Kasasi pengadilan bebas.
1,5 tahun itu mondar-mandir kayak orang gila.
Sementara itu, Ketua Fraksi Gerindra DPRD Kabupaten Kutai Kartanegara,
Sangat menyayangkan kejadian ini dan berharap kasus ini diproses sesuai hukum yang berlaku.
David Andriawan, Samarinda, Kalimantan Timur.